Hari pertama liburan Raja Salman di Bali disebutkan sang raja hanya menikmati suasana private beach yang ada di kawasan Hotel St. Regis.
Selain kondisi pantai yang cukup bersih, pantai ini juga terbatas dari aktivitas warga sehingga tidak terlalu ramai seperti pantai-pantai lain di Bali.
Hari ini Raja Salman mulai berlibur di Bali untuk melancarkan dan juga mengamankan liburan sang raja.
Pemerintah Arab Saudi meminta agar seluruh kegiatan liburan sang raja tidak terekspos oleh media.
Pada hari pertamanya di Bali, Raja Salman disebutkan hanya berada di hotel dan akan menikmati private beach yang ada di belakang hotel.
Untuk pengamanan raja, pihak hotel telah menyiapkan pagar bambu setinggi 3 meter dan juga panjang sekitar 10 meter dari batas lahan hotel hingga ke bibir pantai.
Penegasan dari pihak tamu bahwa kunjungan ke Bali ini adalah kunjungan yang bersifat pribadi.
Untuk kegiatan pribadi, berbeda dengan di Jakarta.
Jakarta, kunjungan kenegaraan resmi, di sini pribadi.
Jadi memang harapan terbesarnya adalah penghormatan kita terhadap kegiatan dan keberadaan tamu ini, penghormatan terhadap privasi.